Kita itu punya Cherry, kamu punya Cherry.
Jadi ngapain kamu ngurusin anak yang gak jelas?
Cherry itu butuh kamu, Mas.
Itu di luar lagi pada nontonin kita.
Gara-gara kamu kita menjadi bahan ejekan, tau gak?
Kamu yang malu-maluin Mas.
Ingat Mas, kamu itu masih punya istri.
Istri kamu cantik, kaya, bisa kasih kamu keturunan yang cantik.
Godain janda itu.
Dasar gak bersyukur kamu.
Terserah kamu mau ngatain aku apa.
Perasaan benci kamu ke Dewi.
Abi nggak pengen cerita.
Kenapa Abi gak mau cerita?
Tante Dewi itu akan cerita sama tante.
Tapi nanti tunggu waktu yang tepat.
Mendingan sambil kita nunggu mau ketemu sama Tante Dewi.
Abi cerita sama tante guru.

Gak boleh cerita sama orang asing.
Tante guru ini tuh bukan orang asing loh.
Tante Guru ini temen deket banget sama Tante Dewi.

kata om dokter
Jadi guru Abi itu.
Temennya Om Dokter.
Bukan temennya Tante Dewi.
Bisa aja lagi jawabannya.
Nih anak ngeselinnya.
Sama kayak si Dewi.
sama kayak si dewi
sama kayak si dewi
Si Abi ini tapi kayaknya seumuran deh sama anak yang aku lahirin dulu.
Pasti sama merepotkannya.
Ya.
Anak yang kulahirkan dulu.
Harus bisa jadi tambang emasku.

Kayak anak ini, gak berguna.
Nah.
Udah pokoknya kalian sebarin foto anak itu.
Cari sampai dapat.
Dan laporin saya perkembangannya gimana.
dan laporin saya perkembangannya gimana

Gimana caranya supaya Dewi mau aku tolong?
Mestinya dia kan bisa melihat ketulusan.

Istri telepon-telepon gak diangkat.
Lagi sibuk ya ngurusin.
Anda kakaknya yang lagi susah.
Namanya orang lagi susah ya harus kita bantu.
Atau kamu juga tahu soal hilangnya Abi?
Atau jangan-jangan semua ini kerjaan kamu, Nisa?
Sekarang kamu nuduh aku, Mas.
Nuduh istri sendiri.
Oh, aku jadi semakin yakin.
Kalau kamu pasti ada hubungan apa-apa kan sama Dewi.
Iya kan, ngaku, Mas.
Bu Dewi harus makan ya.
Abis ini kita akan cari Abi.
Tapi saya nggak mau kalau Bu Dewi nggak makan terus lemes.
Tadi aja udah mau pingsan.
Ya, ayo dimakan.
Kalau dokter sibuk saya bisa kok cari Abi sendirian aja.
Oke, tunggu sebentar, Bu Dewi ya.
Ini urusan Abi.
Saya care sekali sama Abi.
Ya, ini di luar tanggung jawab saya sebagai seorang dokter kepada pasiennya.
Saya care sekali sama Abi.
Dan ini udah soal kemanusiaan.
Saya tetap akan bantu walaupun.
Walaupun Abi itu bukan pasien saya.
Kalau Bu Dewi nggak mau makan ya udah nggak apa-apa.
Tapi sekarang saya akan bawa Bu Dewi pulang ke rumah.
Bu Dewi butuh istirahat.
Lebih baik kita cari Abi berpisah aja deh, Dok.
Biar lebih cepat ketemunya.
Bu Dewi tunggu.
Bu Dewi tunggu.
Kamu berani selingkuh di depan istri kamu sendiri, Mas.
Kita itu punya Cherry, kamu punya Cherry.
Jadi ngapain kamu ngurusin anak yang gak jelas?
Cherry itu butuh kamu, Mas.
Itu di luar lagi pada nontonin kita.
Gara-gara kamu kita menjadi bahan ejekan.
Kamu yang malu-maluin Mas.
Ingat Mas, kamu itu masih punya istri.
Istri kamu cantik, kaya, bisa kasih kamu keturunan yang cantik.
Godain janda itu.
Dasar gak bersyukur kamu.
Terserah kamu mau ngatain aku apa.
Perasaan benci kamu ke Dewi.
Itu cuma akan nyusahin diri kamu sendiri.
Belain terus janda itu, Mas.
Dia punya nama.
Oh, kamu tersinggung.
Aku bilang dia janda.
Dia janda.
Memang itu fakta.
Tapi kalau sampai emang bener.
Kamu ada hubungannya sama hilangnya Abi.
Aku gak akan tinggal diam, Nisa.
Kamu pikir selama ini kamu diem-diem ke rumah Dewi.
Aku nggak tahu, Mas.
Aku tahu semuanya.
Udah berani ngelawan kamu sama aku ya, Mas.
Atau jangan-jangan kamu udah berpikir mau ceraiin aku?
Malahan kalau aku ceraiin kamu,
Kamu gak akan cuma kehilangan aku.
Tapi kamu juga akan kehilangan Cherry.
Jangan bawa-bawa Cherry di sini, Mas.
Kenapa aku bilang aku mau bawa Cherry?
Karena aku tahu akan jauh lebih baik untuk Cherry.
Dibesarkan oleh seorang ibu yang hatinya lembut dan baik.
Daripada seorang mama yang hatinya egois dan kasar seperti kamu.
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
Aku
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
Tante.
Udah sampai mana?
Tante mau beli sesuatu.
Sesuatu dulu. Kamu mau ikut?
Tante Guru. Ya udah kalau.
Kamu tunggu di sini.
Ke mana-mana ya.
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
Aku.
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
Abi? Abi? Abi?
aku akan mencari cherry
Pak, Bu. Ah, nggak apa-apa, nak. Nggak apa-apa.
aku akan mencari cherry
Sama kamu. Perasaan.
Benci kamu ke Dewi. Itu cuma
aku akan mencari cherry
Kamu sendiri. Kamu malah belain.
aku akan mencari cherry
Itu, Mas. Dewi.
Dewi.
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
aku akan mencari cherry
Aku
aku akan mencari cherry
Aku
aku akan mencari cherry
Aku
aku akan mencari cherry
Aku
Aku
aku mau mencari benim
gue bisa mencari
biar semuanya tahu masalah dunia

kamu belain kan lu sejadah itu mas